Ya, gagal. Ternyata memanah nggak semudah yang dibayangkan ya.
Kita intip mereka yang hobi panahan.
Berdiri, angkat busur, tarik, bidik, lepaskan.
Anak-anak yang tergabung dalam klub panahan ini tampak piawai memanah.
Mumtaz yang berlatih memanah sejak usia 8 tahun ini misalnya.
Karena salah satu sunnah Rasul mengasihkan dan bisa melatih fokus dan konsentrasi.
Jika Anda berencana mengisi liburan dengan memanah, kenali dulu yuk peralatan sederhana yang digunakan.
Ada busur, anak panah, dan kantong panah.
Ukurannya tergantung usia pemanah ya.
Ada beberapa hal yang perlu diperhatikan ketika kita akan menjajal permainan ini.
Jadi apa nih yang perlu kita siapkan?
Ketika kita mau memanah nih.
Pertama, kita harus menyiapkan peralatan dulu.
Pastikan peralatan kita aman, tidak ada yang rusak.
Kita harus menyiapkan dulu badan kita.
Ya, miring dulu, oke.
Oke, target di sebelah sini ya.
Ini badan kita tegap.
Posisi persiapan seperti ini, baru kita tarik.
Lengan kiri harus lurus nggak nih?
Ya, relax. Jadi yang kanan tarik, yang kiri dorong.
Hehehe, ternyata lumayan ya.
Inti memanah adalah tepat sasaran.
Pastikan untuk fokus ke target yang ditentukan ya.
Memanah punya banyak manfaat loh.
Pertama untuk kesehatan, ya pasti kita ada pelenturan otot-otot ya.
Rongga pernapasan, kemudian juga jantung.
Kemudian ini fokus dari mata kita.
Kemudian juga kita akan mendapatkan manfaat juga dari pelatihan untuk konsentrasi.
Konsentrasi, kemudian belajar fokus, kemudian juga belajar kemandirian.
Biasanya target memanah adalah bantalan dengan gambar lingkaran.
Tapi puluhan anak yang tengah mengisi liburan dengan memanah ini.
Sedang menyasar target berbentuk binatang layaknya berburu di hutan.
Kalau bentuknya binatang seperti ini, mudah nggak ya dijadikan target?
Lebih sulit yang binatang.
Karena kan ada yang jongkok, ada yang sambil duduk gitu kan.
Ada yang targetnya di bawah gitu.
Kadang lebih susah gitu.
Burung kan agak kecil gitu ya. Nah, itu agak susah.
Nah, gitu. Jadi harus fokus banget.
Iya, harus fokus banget.
Bagaimana? Tertarik untuk mengisi liburan dengan memanah?
Anak-anak usia PAUD juga bisa melakukannya.
Tapi latihan dulu ya.
Victor Pangaribuan, Fajar Bolivia, Jakarta.